Kapal asal Belanda MS Volendam bersandar di Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya.
Lebih dari 1.500 wisatawan asing asal Eropa datang ke Kota Pahlawan.
Memeriahkan Sparkling Surabaya Tourism Fiesta.
Kedatangan kapal MS Volendam disambut antusias warga Surabaya.
Kesenian jaranan dan tarian sparkling Surabaya menjadi daya tarik wisatawan asing.
Kapal pesiar asal Belanda ini membawa 1.500 wisatawan asing dari berbagai negara.
Yang mayoritas berwarga negaraan Belanda.
Kapal dengan panjang 237 meter dan lebar 32 meter ini akan bersandar hingga pukul 8 malam nanti.
Ribuan wisatawan asing ini juga melakukan kunjungan ke berbagai tempat di Kota Pahlawan.
Seperti Balai Kota Surabaya, House of Sampurna, Monumen Kapal Selam, Joko Dolok, dan Pasar Bunga Kayun.
sparkling surabaya tourism fiesta dua ribu enam belas
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Gita Gowinda di sana.
Gita, bagaimana antusiasme warga dan wisatawan asing di sana?
Ya, Eva, dapat saya informasikan bahwa semakin malam semakin ramai.
Suasana di Surabaya North Quay, Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya.
Di mana di sini para warga Surabaya sudah mulai berdatangan dan mereka mengabadikan.
Kapal pesiar Volendam yang ada di sebelah kiri saya ini.
dengan kamera yang berbeda
Dan mereka ini sangat antusias sekali melihat kepulangan dari kapal Volendam ini.
Di mana nantinya dari Surabaya mereka akan menuju ke Pulau Komodo, Nusa Tenggara Timur.
Dan di sini tadi ketika warga wisatawan asing ini juga mengunjungi kota Surabaya.
Mereka tidak hanya di Pelabuhan Tanjung Perak saja.
Namun mereka juga mengunjungi beberapa tempat yang ada di Surabaya.
Dan tadi saya sempat mengikuti beberapa wilayah, beberapa.
Destinasi Surabaya seperti halnya di House of Sampurna.
Di mana mereka disuguhkan Surabaya.
Tempo dulu.
Dan setelah itu kapal selam yang berada di Jalan Pemuda.
Di dekat Sungai Kalimas.
Dan di sana mereka juga sempat mengabadikan foto.
Dan mereka sangat takjub melihat kemaritiman negara Indonesia.
Di mana KRI Pasopati 401 itu mereka juga sangat senang ketika mengunjungi ke dalam dek.
Dan ketika dari Manuel kapal.
Mereka juga sempat mengunjungi yaitu Arca Joko Dolok.
Dan setelah itu mengunjungi yaitu pasar bunga yang ada di daerah Kayun.
Dan destinasi terakhir mereka mengunjungi Balai Kota Surabaya.
Dan selanjutnya pada pukul 5 sore tadi mereka sudah kembali untuk bersiap-siap.
Untuk bertolak dari Surabaya menuju Pulau Komodo pada pukul 8 nanti, Eva.
Saja komentar para wisatawan, Gita.
Lokasi mana yang paling menarik perhatian mereka?
Ya, tadi saya sempat berbicara dengan beberapa wisatawan asing.
Seperti halnya dari Florida dan juga ada juga dari Jerman.
Dan sementara itu mereka sangat takjub.
Misalnya dengan Arca Joko Dolog.
Di mana mereka tidak bisa melihat patung seperti itu di negara mereka masing-masing.
Mereka baru saja mengetahui di sini.
Dan mereka sangat takjub ketika budaya Indonesia ini benar-benar begitu kental.
Di mana ketika masuk mereka disambut dengan taburan bunga.

Di dahi mereka, dan mereka sangat antusias sekali untuk mengabadikan foto di Arca Joko Dolog tersebut.
Begitu pula yang ada di Monumen Kapal Selam, salah satu yang menjadi favorit wisatawan.
Di mana mereka walaupun mereka mampu untuk kapal selam di KRI Pasopati kecil dan sempit.
Namun mereka sangat antusias ketika melihat bahwa di sana mereka bisa mengenang masa lalu.
Mengenang bagaimana sebenarnya perjuangan pahlawan-pahlawan Indonesia ketika mempertahankan kemerdekaan Indonesia.
Dengan kemaritiman itu, dengan KRI Pasopati, di mana mereka ketika itu tidur dan juga bagaimana mengoperasikan.
Berbagai macam seperti halnya teropong dan sebagainya.
Mereka mencoba itu dengan sangat antusias sekali.
Dan ada pula tadi saya sempat berbicara dengan salah satu warga Skotlandia.
Ketika di pasar bunga.
Mengaku senang karena dia bersama dengan pasangannya ingin membeli bunga.
Dan ketika itu mereka ingin segera menikah dan ini sangat antusias sekali ketika mereka melihat bunga-bunga yang ada di Pasar Kayun.
Banyak sekali ya komentar dari wisatawan yang datang ke Surabaya.
Tapi saya juga ingin tahu bagaimana kemudian komentar dari warga lokal Surabaya.
Melihat ada 1.500 wisatawan asing yang datang ke kota mereka.
Apakah ini juga
Semenarik kacamata dari sama seperti kacamata para wisatawan asing ini?
Iya, memang lebih dari 1.000 wisatawan asing dari berbagai negara, tidak hanya di Eropa saja.
Namun saya juga menemukan tadi ada dari India, ada juga dari Amerika yang juga berkunjung ke Surabaya.
Dan warga Surabaya di sini sangat antusias sekali.
Bahkan mereka juga sempat meminta kepada wisatawan asing itu untuk berfoto bersama mereka.
Dan mereka sangat bangga.
Ketika kota Surabaya menjadi salah satu destinasi dari kapal pesiar Volendam ini.
Dan kapal asal Belanda ini sangat antusiasme, disambut antusiasme oleh warga kota Surabaya.
Dan mereka sangat bangga ketika kota Surabaya ini nantinya akan semakin banyak wisatawan asing yang berkunjung.
Dan ini tentunya ini dapat meningkatkan ekonomi warga kota Surabaya.
Baiklah, Gita Gowinda melaporkan langsung dari Surabaya, Jawa Timur.